Inilah bus roadshow milik KPK yang Selasa siang singgah di halaman Balai Kota Bandung.
Bus dengan nama Jelajah Negeri Bangun Anti Korupsi ini dilengkapi dengan fasilitas virtual yang berisi informasi, pengetahuan, dan permainan.
Dengan menyediakan 10 kursi dan unit monitor, bus ini nantinya akan memberikan segala macam informasi tentang Komisi Pemberantasan Korupsi.
Para pengunjung bisa memanfaatkan edukasi anti rasuah di perangkat lunak yang tersedia di dalam bus.
Mulai dari mencari informasi kasus korupsi yang telah ditangani KPK, kekayaan para pejabat negara, hingga permainan dan kuis pengetahuan anti korupsi.
Level edukasi dan pencegahan, saya lihat bis ini inovatif ya, disukai dan penuh dengan konten-konten bermanfaat untuk masyarakat.
Tapi kalau cuma satu kan, sementara Jawa Barat sendiri hampir 50 juta.
Penduduknya, 27 wilayahnya, ada 600 kecamatan.
Saya kira nggak akan memadai kalau hanya mengandalkan instrumen fasilitas dari KPK.
Kita akan keliling Jawa Barat. Mudah-mudahan lah.
Saya baru mengawali tugas sebagai gubernur, masih belajar bagaimana memetakan permasalahan, termasuk juga masalah integritas Jawa Barat.
Bandung sebagai ibu kota provinsi menjadi kota terakhir dari 11 kota yang telah disinggahi bus ini.
Hampir sebulan ini, bus KPH.
Mereka sudah menjelajah di wilayah Jawa Tengah. Harus dijaga.
Dan di Jawa Barat, dua kota, Cirebon dan Indramayu telah disinggahi bus KPK ini.
Kita harus bergerak, berjalan terus, berpindah-pindah.
Di dalam berpindah-pindah itu akan ada banyak filosofinya itu dulu.
Sehingga kalau Pak Gubernur pingin, tentunya nanti tinggal bagaimana kehadiran KPK juga di situ.
Karena apa pun ceritanya kan ini kan nanti pendidikan dan penindakan juga gitu ya.
Dan kita hadir.
Tidak hanya kemudian bus ini pulang, kemudian ini selesai, enggak.
Ini jalan panjang yang kita harus berputar terus.
Nah, sekali lagi kalau memang nanti mau di copy, kita siap membantu.
Teknologinya nggak canggih-canggih amat.
Bahkan bekas bus Jakarta Bandung yang second juga boleh.
Yang penting kalau mogok dia berhenti.
Kalau kepanasan dia berhenti sambil jelasin anti korupsi gitu ya.
Kalau softwarenya sama kok, sama di dalam ya.
Kehadiran bus roadshow KPK ini dapat menjadi ajang edukasi bagi para kaum milenial.
Mengenai peran KPK dalam memberantas korupsi.
Dengan harapan Indonesia bebas korupsi di tahun 2025.
Tony Oktora, Bandung.